Libur panjang 28 hingga 30 Oktober mendatang dikhawatirkan menjadi klaster baru penyebaran COVID-19.
Pemerintah menghimbau masyarakat tidak mudik maupun berlibur ke tempat-tempat wisata pada libur panjang minggu ini.
Dan untuk membahas potensi penyebaran COVID-19 pada libur panjang pekan ini,
Melalui sambungan telepon sudah ada Ibu Mas Dalida Pane,
Ketua Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia atau PAEI.
Selamat siang Ibu Mas Dalina.
Ya, Ibu Mas Dalina, langsung saja, apa langkah pencegahan yang sebaiknya dilakukan oleh pemerintah Satgas COVID-19 menjelang libur panjang minggu ini agar klasternya tidak semakin menyebar, Ibu?
Ya, yang pasti tentu aktivasi dan meningkatkan kinerja dari seluruh satuan tugas pengendalian COVID dalam menghadapi libur panjang ini.
Artinya kalau biasanya bekerja rutin seperti biasa.
Tentu eskalasi pekerjaan harus ditingkatkan pada masa libur 5 hari ke depan ini ya.
Oke, Ibu, apakah kemudian seharusnya pemerintah ataupun dari Satgas menginformasikan ataupun mengimbau adanya penutupan lokasi wisata?
Atau membatasi pergerakan masyarakat pada masa libur panjang ini, Bu Mas Dalina?
Ya, tentu sulit untuk melakukan penutupan tempat-tempat wisata.
Apa namanya, tujuan.
Pemerintah juga menyeimbangkan antara.
Ekonomi dengan kesehatan.
Tentu yang harus dilakukan adalah bagaimana protokol kesehatan di tempat tempat wisata itu dilaksanakan dengan disiplin.
Artinya tidak ada kerumunan, kemudian juga.
Kapasitas dari tempat tempat wisata mestinya hanya setengah ya dari.
Kapasitas yang ada.
Tempat wisata juga menjadi lebih nyaman bagi pengunjung.
Tetapi yang terutama adalah tiga hal yang harus diperhatikan.
Protokol kesehatan yang baik. Jadi seluruh pengunjung harus menggunakan masker, kemudian juga jaga jarak, tidak ada kerumunan, kemudian.
Kapasitasnya hanya separuh saja. Saya kira itu cukup baik untuk bisa mengendalikan laju transmisi COVID-19.
Oke, Ibu Mas Dalina, tadi Anda mengatakan bahwa sulit jika pemerintah ingin menutup ataupun menghimbau agar masyarakat tidak
Liburan ke tempat-tempat wisata, tapi di tengah euforia libur panjang seperti ini, apakah kemudian masyarakat mampu untuk tetap menjaga
Protokol kesehatan, Bu, di tempat tempat wisata seperti itu?
Di situlah peran dari satuan tugas untuk.
Mengingatkan, selalu mengingatkan masyarakat jika melakukan pelanggaran terhadap protokol kesehatan. Hanya saja memang kita menghimbau.
Mudik tidak apa-apa, pergi ke keluarga, tetapi sebaiknya berkumpul bersama keluarga itu jauh lebih baik.
Oke, tingkat kesadaran masyarakat kalau dinilai saat ini sudah semakin menurun karena kalau kita lihat.
Pembelian tiket ini semakin meningkat di masa liburan yang akan berlangsung pada pekan ini, Ibu. Artinya masyarakat
Sudah mulai abai begitu?
Kita tidak bisa menilai bahwa masyarakat abai hanya karena apa namanya.
Penjualan tiket kemudian.
Libur panjang minggu depan. Karena ini terkait dengan supply and demand. Masyarakat juga.
Keluarganya atau ke tempat-tempat wisata. Tetapi memang ini sudah terlalu lama ya, 8 bulan hampir masyarakat kita sudah.
Mengikuti. Saya pikir mereka juga sudah ikuti hampir semua protokol, tapi kemudian.
Pengendalian kita sampai hari ini belum menunjukkan.
Titik baik ya.
Apa namanya, belum ada penurunan, kasus masih tetap meningkat. Jadi kalau menurut saya memang.
Indonesia termasuk negara yang
Cukup lama di dalam upaya pengendalian. Jadi harusnya.
Evaluasi besar-besaran kenapa kita terlalu lama. Sementara negara-negara sekitar kita itu sudah menunjukkan arah yang baik dalam pengendalian.
Oke, banyak masyarakat yang beranggapan.
Bepergian atau liburan seperti staycation di hotel ataupun pergi ke alam, outdoor activity itu dianggap aman, Ibu, dari
COVID-19. Seberapa aman sebetulnya kalau menurut Anda, Ibu Mas Dalina?
Ya, jadi kalau kita lihat di berbagai daerah, hotel-hotel, tempat wisata juga.
Manajemennya sudah mulai mematuhi atau memenuhi protokol-protokol kesehatan. Jadi pesan kita adalah
Mencari hotel-hotel yang memang.
Menegakkan protokol kesehatan dengan disiplin.
Sebagai tempat untuk tinggal selama liburan.
Oke, tapi kalau kita melihat angka penyebaran COVID di Indonesia secara keseluruhan yang belum menunjukkan penurunan.
Apakah kemudian Ibu sebagai epidemiolog mengkhawatirkan bahwa libur panjang ini akan memperparah penyebaran semakin?
Meningkat begitu angka kasus positifnya, Ibu, menciptakan klaster baru?
Ada, tentu resiko itu ada.
Antisipasi agar tidak terjadi peningkatan.
Apa namanya, 2 minggu selanjutnya itu penting untuk kita lakukan.
Tetapi sepanjang kapasitas tes kita masih belum begitu adekuat.
Jadi kalau menurut pandangan kami kapasitas tes kita yang hampir 40 ribu per hari itu belum begitu adekuat untuk bisa.
Kasus positif. Jadi kasusnya akan selama berapa
Hari ke depan akan tetap di angka 3.500 sampai 4.000 saja.
Karena itu terkait dengan kapasitas tes.
Kalau transmisi, laju transmisi di lapangan saya yakin terus berjalan.
Transmisi terus berjalan begitu kalau menurut Ibu Mas Dalina.
Kapasitas tes segitu segitu saja, tapi kalau mobilitas masyarakat tidak bisa dibendung.
Apa kemudian yang perlu dipersiapkan pemerintah?
Itu tidak semakin menyebar begitu? Apakah kemudian tracing testingnya harus semakin digencarkan atau memang itu sudah harus menjadi kewajiban dari pemerintah untuk
Mengantisipasi jika nanti ada lonjakan pada libur panjang ini, Bu Mas Dalina?
Ya, tentu pemerintah juga sudah.
Meningkatkan ya kapasitas testing dulu mulai dari.
Sampai sekarang sudah hampir 40.000, itu adalah effort atau upaya dari pemerintah untuk terus.
Meningkatkan kapasitas testing. Jadi.
Rumah sakit, kemudian sarana pelayanan kesehatan selama.
Panjang ke depan itu juga harus standby untuk menerima mungkin kiriman kasus ya.
Dari transmisi yang ada di komunitas.
Tetapi kita berharap bahwa masyarakat juga.
Sudah cukup baiklah pengetahuannya tentang bagaimana mencegah penyebaran COVID.
Tentu peran pemerintah di.
Perlukan untuk terus mengingatkan dan mendisiplinkan masyarakat dalam.
Apa namanya, mengikuti protokol-protokol kesehatan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Oke, kita nanti berharap bahwa pemerintah juga terus.
Mengupayakan ataupun mengumumkan kepada masyarakat agar protokol kesehatan ini.
Dilakukan sementara masyarakat harus tetap menyadari pentingnya protokol kesehatan menjelang libur panjang.
Pada pekan ini begitu ya Ibu Mas Dalina. Terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia News Hour.
Siang hari ini Ibu Mas Dalina Pane, Ketua
Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.